Nama Freeport kembali menyita perhatian minggu ini.
Saat negosiasi PT Freeport Indonesia dengan pemerintah mencapai kata sepakat.
Di mana pembangunan fasilitas pemurnian serta stabilitas penerimaan negara.
Ini artinya Freeport tunduk dengan keinginan pemerintah.
Itu di matematika di atas kertas ya.
Tapi pertanyaannya, apakah divestasi saham ini menjadi keberhasilan diplomasi?
Yang akan mendatangkan manfaat besar untuk Indonesia.
Atau ini hanya fata morgana yang belum tentu bermanfaat bagi kita?
Lalu selain divestasi saham Freeport, perhatian publik kita juga tersita.
Melihat krisis kemanusiaan yang menimpa warga etnis Rohingya di Myanmar.
Tidak hanya dugaan aksi genosida yang mengolok-ngolok akal sehat kita.
Tapi semua itu terjadi saat seorang pejuang demokrasi dan hak asasi manusia.
Yang meraih Nobel Perdamaian.
Menjadi pemimpin de facto di negara yang dikritik.
Dan mendapat sorotan internasional karena masalah hak asasi manusia itu.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama jurnalis senior Mas Bambang Harimurti.
Terima kasih, Mas Bambang.
Kita akan membahas ada banyak sekali topik-topik yang menarik minggu ini.
Tapi saya pilih dua, kita pilih dua itu karena memang satu dalam negeri.
Yang satu di luar negeri, tapi dua-duanya punya impact untuk Indonesia.
Kita akan bahas mengenai Freeport dulu.
Kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Perundingan panjang Freeport Indonesia.
Indonesia dengan pemerintah telah sampai di titik temu.
Perundingan panjang ini bermula pada 11 Januari 2017 saat peraturan pemerintah diterbitkan.
Peraturan tersebut menegaskan.
Pemegang izin kontrak karya harus mengubah statusnya menjadi izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
Sementara untuk memenuhi syarat IUPK,
Membangun smelter dalam waktu 5 tahun.
Dan mengikuti skema pajak dan royalti yang bersifat tidak tetap atau pre-filing.
Alih-alih menerima syarat dan ketentuan dari pemerintah,
Pada 13 Februari 2017, Freeport tegas menolak IUPK yang diajukan pemerintah.
Freeport akan menerima syarat IUPK jika disertai perjanjian stabilitasi investasi.
Dan kepastian hukum yang sama dengan kontrak karya.
Kemudian pada 20 Februari 2017,
Menggelar konferensi pers di Jakarta dan menyatakan kepastian hukum dan fiskal.
Sangat penting bagi Freeport Indonesia.
Kedua belah pihak juga sepakat untuk melakukan perundingan lebih lanjut hingga Oktober 2017.
Awal Mei 2017, Richard Adkerson kembali menyambangi Indonesia.
Untuk bertemu Menteri ESDM Ignatius Jonan.
Negosiasi sejumlah poin penting terus dilakukan.
Selanjutnya pada akhir Juli 2017.
Sebagai ketua tim perundingan pemerintah.
Jonan melakukan lawatan ke Amerika Serikat.
Kunjungan ini dilakukan untuk mempercepat proses perundingan dengan Freeport.
Hasilnya, Freeport menyepakati pembangunan smelter dan kelanjutan operasi.
Di sela perundingan, Jonan bahkan bolak-balik menemui Presiden Joko Widodo.
Untuk melaporkan perkembangan terbaru hasil perundingan dengan Freeport.
hingga akhirnya pada dua puluh sembilan agustus dua ribu tujuh belas

Dan alot tersebut memasuki babak baru.
Dan menghasilkan sejumlah kesepakatan penting.
Antara lain, landasan hukum berupa IUPK.
Hingga perpanjangan masa operasi.
Namun, bukan berarti negosiasi ini telah mencapai kata sepakat sepenuhnya.
Pasalnya, kedua belah pihak masih akan melakukan perundingan lebih lanjut.
Terkait detail skema dan mekanisme divestasi saham.
Serta perpajakan Freeport Indonesia.
Maka diberikan perpanjangan yang pertama itu 10 tahun sampai 2031 dan yang kedua itu sampai 2041. Jadi 2 kali 10. Nah, perpanjangan ini kalau Anda tanya otomatis atau tidak, ini kalau secara hukum, kalau secara bisnis itu beda ya.
Kalau secara hukum itu tidak bisa ini dilihat sebagai otomatis.
Memang ada persyaratan, misalnya tidak harus bayar pajak.
Harus bayar royalti atau PNBP.
Tidak boleh melanggar undang-undang lingkungan hidup.
Atau perundangan yang lain dan sebagainya misalnya begitu.
Selama ini dipenuhi, itu akan diberikan juga.
Perpanjangan sampai 2000.
Jadi ini akan dicantumkan secara detail.
Di dalam lampiran IUPK itu akan dicantumkan.
Kalau memenuhi ini, ini, ini, ini.
Walaupun pemerintahnya nanti berganti.
Itu otomatis akan diberikan.
Jadi ini memang. And the big investments that we're talking about are to.

That Freeport has identified over the years. And that development.
Massive investments. We estimate currently it'll be $20 billion.
And that's like
New project. We will invest in the front end of the time between now and 2031, about 17 billion of the 20 billion, and then revenues will be received.
Through 2041, with about half of the revenues after 2031. So for us, the big issue is
Is having confidence that we can make these investments.
Having an agreement with the government that we'll have time.
Investments. This
Project, the development and the operation.

It'll provide massive social benefits and financial.
Benefits to the province and to the Republic of Indonesia.
Under our contract, the
Negara bukan pajak yang tadi disampaikan oleh Pak Richard adalah.
Dalam bentuk royalti.
Sementara penerimaan perpajakan dalam bentuk PPh, PPN.
Dan juga pajak daerah.
Ada hal-hal yang sekarang kami sedang harus lakukan terus.
Di dalam level teknis dan legal.
Jadi kami sedang bekerja mengenai
Bagaimana bentuk untuk bisa menetapkan ini.
Di dalam konteks perpanjangan operasi.
Yang bisa memberikan kepastian.
Kepada dua belah pihak.
Kita akan melihat dari berbagai peraturan perundang-undangan.
Untuk bisa memberikan suatu kepastian tersebut.
Atau dalam bahasanya tadi disebutkan nail down.
Oke, kita akan berdiskusi dengan Mas Bambang.
Mas Bambang, pertanyaan publik yang paling concern sebenarnya.
Apakah ini betul-betul kemenangan diplomasi Indonesia?
Yang menjawab harapan publik selama ini.
Bahwa kita yang selama ini dianggap di bawah Freeport.
Sekarang sudah bisa berada di atas Freeport mengatur.
Jadi kalau kita di padang pasir lagi kepanasan.
Nggak ada air, tiba-tiba kita lihat.
Secerca oase di depan padahal itu hanya pura-pura atau bohong aja gitu.
Perspektif Anda seperti apa?
Sebetulnya kepintaran pemerintah Indonesia dan Freeport.
Untuk menurunkan masalah politis dari urusan ini.
Selalu Freeport itu yang.
Sulit itu masalah politisnya.
Ini dianggap penjajahan lah, dianggap macam-macam.
Heroisme nasionalistiknya itu lebih.
Nah, padahal kalau dari sisi business to business.
Sesuai dengan keinginan dia.
Jadi kalau bukan soal 51, 30, 40-nya ini.
Sebenarnya yang lebih berat adalah pada harga berapa.
Bahkan jangankan Freeport Indonesia-nya.
Induknya pun perusahaan kalau pemerintah Indonesia mau beli harganya cocok.
Bahwa ini pemiliknya mayoritas Indonesia.
Sebetulnya yang itu kan baru koma.
Jadi secara berapa besar? Jadi ini baru awal di.
Dari perjalanan yang masih cukup panjang sebenarnya.
Menurut saya yang lebih penting kalau dari sisi substansi ya, bukan sisi politis.
Itu bahwa mereka bersedia mengubah kontraknya menjadi IUPK.
Karena kalau menurut saya itu posisinya jadi beda.
Kalau sebelumnya tuh kontraknya seperti undang-undang kan kekuatannya.
Jadi seolah-olah pemerintah dan Freeport itu posisinya seperti dua entitas yang sama gitu.
Walaupun dalam beberapa hal sebetulnya itu merugikan Freeport karena.
Dia kan masih bayar pajak 30 sekian persen yang kalau diikut undang-undang sebenarnya sudah turun.
Tapi buat perusahaan seperti Freeport.
Sebetulnya yang penting itu karena itu menyangkut investasi besar dalam jangka panjang.
Ya, kepastian. Jadi buat mereka tuh sebetulnya yang dicari adalah kepastian.
Dan itu mereka dapatkan.
oke keluar bayar nggak apa apa yang lebih pasti gitu
Iya, dia nggak apa-apa bayar lebih mahal.

Dan itu sebagian separuh dari uang hasilnya baru sesudah tahun 31 sampai tahun 41.
Jadi dia lebih penting kepastian bahwa dia dapat sampai.

Begitu itu udah dapat.
Freeport, ya buat dia yang lain persoalan gampang gitu loh.
Sedangkan buat pemerintah Indonesia yang penting itu kan mensatisfikasi kaum-kaum politis ini.
Jadi seolah-olah proklamasi kemerdekaan lah gitu ya.
Nah sekarang yang next step, dan ini pasti nggak gampang, pada harga berapa itu?
Kita akan sepakat. Dan kapan gitu.
Dan yang kedua lagi, yang beli itu pemerintah Indonesia, BUMN atau pengusaha yang mendapat manfaat dari.
Karena kalau kita bicara apa dengan kondisi APBN sekarang, Menteri Keuangan sendiri sudah angkat bendera putih.
Bagaimana efisiensi dilakukan di berbagai bidang, tapi harus mengeluarkan puluhan triliun.
Ada yang menaksir 32 triliun.
Ada yang naksir sampai 100 triliun harganya tergantung.
Dan kembalinya baru sampai 2041 kan.
Menurut Anda secara bisnis, ini kan kalau bicara politis heroisme nasionalistik, ya ini kemenangan diplomasi.
Ini kemenangan Indonesia atas Freeport yang quote unquote kita anggap selama ini berpuluh-puluh tahun kita dijajah oleh Freeport gitu kan.
Secara politik kita menang, tapi secara bisnis ini reliable nggak dengan kondisi terkini bahwa memang betul kita harus menguasai segitu banyak.
Secara energi kita harus keluarkan uang.
Segitu banyak juga untuk menguasai Freeport yang mungkin saja kandungan emasnya kita belum ada penelitian untuk itu.
Kita belum tahu juga, itu jauh mungkin tidak sebanyak ketika kontrak karya pertama dibuat gitu, Mas Bambang.
Kalau menurut saya sih ini kan salah satu tambang emas terbesar di dunia ya.
Dan harga emas itu kan relatif stabil ya.
Kalau menurut saya sih kalau kita bisa belinya itu dicicil, dalam artian pembayaran untuk belinya itu dicicil.
Dengan lewat pinjaman dari bank atau dari sindikasi yang lain itu.
Itu kan bisa jadi kolateralnya itu penghasilan pemerintah Indonesia ya.
Tapi kalau buat saya sih yang lebih penting dari jangka pendek buat terutama pemerintahan Jokowi itu adalah bahwa perusahaan ini beroperasi terus.
Karena ini kalau kita lihat Timika ekonominya kan tergantung pada dan banyak orang lokal Papua yang mendapat penghasilan besar dari situ.
Kalau ini sampai terganggu.
Waduh, itu problem politisnya luar biasa.
Ya nggak apa-apa lah kalau di sosial media, kalau nggak ribut, nggak seru, apalagi bisa nyewa Saracen gitu kan. Putus saja kontraknya. Hal-hal Tapi sosial media,
Tapi yang lebih penting itu, yang betul-betul bisa jadi ribut itu kalau belasan ribu orang, terutama orang Papua di Timika itu nggak bisa kerja, berhenti.
Biasanya dapat gaji besar, tahu-tahu berhenti. Wah, itu betul-betul problem gitu.
Dan itu juga kerugian bagi semua pihak. Itu dulu yang disingkirkan.
Nah, setelah itu next step.
Tapi menurut Anda masuk akal, Mas Bambang, bahwa pemerintah sendiri memilih untuk ini kan meskipun belum ada perpanjangan kontrak resmi ya, kan harus 2019 gitu kan.
Tapi ini kan gentleman agreement sudah diberikan oleh pemerintah Indonesia. Menurut Anda sangat masuk akal pemerintah Indonesia.
Kemudian memilih untuk melanjutkan kerjasama dengan Freeport dibanding dengan sebenarnya kalau kita ambil gain politiknya.
Heroisme heroisme lain kan nasionalistik bisa diperoleh ketika kita ambil alih saja semuanya Freeport gitu.
Ya sebenarnya pemerintah harus hati-hati karena menurut undang-undang kan baru 2019 kita boleh tanda tangan ya.
Tapi ini kan B2B aja. Ya, yang penting tuh dari sekarang sampai 2019 tuh ada kepastian operasi jalan terus.
Kalau perusahaan itu kan bahaya kalau perusahaan itu berhenti beroperasi.
Karyawannya nganggur, keahliannya hilang, dan sebagainya.
Jadi itu dulu deh. Jadi sebetulnya yang dilihat kalau menurut saya jangan sampai pada tahun 2019 ini jadi isu.
Jadi itu satu step menurut saya yang dilakukan.
Sangat tergantung dari tahun sekarang sampai 2041 tuh harga emas gimana.
Kita kan dulu nggak menyangka harga minyak bisa anjlok, ya kan?
Harga tembaga seperti apa. Karena orang juga lupa bahwa sebetulnya di Freeport itu produksi utamanya kan tembaga, bukan emas.
Emas itu kan produksi ikutan dengan apa.
Dan itu kan proyek yang luar biasa, berapa ratus kilometer panjang ke dalam itu.
Jadi menurut saya ini memang nggak mungkin diselesaikan secara menyeluruh.
Tapi yang pasti dulu deh sampai 2019 ini tidak ada pemberhentian operasi.
Dengan tadi ya, gentleman agreement seperti itu ya Mas Bambang.
Ini perusahaan mayoritas punya kita kok.
Iya, jadi secara tadi lagi politis.
Secara politik kita tetap berdaulat atas Freeport.
Tapi kemudian saya mau tanya Mas Bambang, jurnalis senior yang banyak sekali menginvestigasi juga, menulis berita-berita tentang Freeport sejak puluhan tahun lalu gitu Mas Bambang.
Apa sih yang membuat kemudian Freeport ini ketika kita masuk ke sesi waktunya perpanjangan kontrak, ini sangat melibatkan heroisme.
Sangat melibatkan unsur politik, sangat melibatkan energi publik untuk berdebat gini.
Apa sih yang membuat kemudian Freeport ini menjadi begitu penting untuk diperdebatkan, menjadi concern perhatian?
jadi concern perhatian nasional
Lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita kembali masih bicara mengenai masalah Freeport.
Pertanyaan saya tadi, Mas Bambang, kenapa Freeport begitu menjadi menyita perhatian publik?
Begitu sangat syarat dengan unsur heroisme, nasionalistik, bahkan gonjang ganjing politik pasti terjadi kalau jelang apa namanya negosiasi-negosiasi seperti ini.
Saya kira itu wajar ya, karena Freeport dari awalnya itu sudah banyak unsur politisnya.
Misalnya pertama kali Freeport dapat izin di Indonesia, itu kan undang-undang penanaman modal pertama asing pertama Indonesia.
Itu memang unsur politiknya tinggi.
Waktu itu Papua itu belum.
Belum diakui secara internasional milik Indonesia.
Masih di bawah PBB.
Tapi bahwa ada perusahaan Amerika, perusahaan superpower mau bikin perjanjian dengan pemerintah Indonesia mengakui Papua sebagai wilayah Indonesia.
Itu suatu bonus politik yang luar biasa.
Makanya tidak heran kalau konsesinya mungkin kelihatannya berat ke Amerikanya karena pada saat itu pemerintah Indonesia tidak melihat itu B2B.
Tapi melihat loh ini dukungan negara superpower bahwa Papua itu wilayah Indonesia secara de facto.
Walaupun secara internasional belum diakui, 2 tahun kemudian baru diakui.
Jadi itu sejarah itu sering dilupakan orang.
Nah, tapi ketika kontraknya mulai selesai diperpanjang.
Nah, di sini kan kita lihat itu jadi kontroversi karena diduga banyak unsur KKN-nya di situ kan.
Saya ingat waktu itu, loh kok bukan pemerintah yang beli, tapi pengusaha.
Tentu, ya kan.
Lalu pengusaha tertentu itu seperti nggak punya modal.
Jadi pengusaha itu untuk beli sahamnya dipinjemin uang oleh bank, dan bank itu mau minjemin uang karena itu dijamin oleh Freeport.
Jadi sama-sama aja.
Nggak ada modal kan adanya.
Dan pengusaha-pengusaha ini sangat dekat dengan lingkaran kekuasaan. Dan ya sangat dekat dengan.
Dan pengusaha-pengusaha ini pun kemudian ketika dia butuh uang cash, dia jual kembali ke Freeport.
Jadi ini kan.
Jadi sami mawon gitu.
Ya sama aja.
Jadi seperti untuk merah aja untuk.
Tidak ada perluasan kepemilikan, nggak ada perbesaran kedaulatan lah dari ekonomi nasional.
Tapi dinikmati segelintir orang dalam jumlah uang yang luar biasa.
Kenapa bisa begitu kemudian Freeport yang Papua yang punya kekayaan alam seperti itu, Freeport yang punya daya untuk menguras kekayaan tambang itu.
Kenapa Indonesia bisa berpuluh-puluh tahun tadi seperti diceritakan Mas Bambang.
Bisa hidup dalam under Freeport.
Hidup dalam terkungkungan dari Freeport dan tidak mendapatkan banyak manfaat dari situ.
Karena jangan lupa loh, Freeport untuk banyak tahun merupakan pembayar pajak terbesar di Indonesia.
Nah, jadi itu sama mungkin kalau sekarang Indonesia misalnya pemerintah Indonesia disuruh karena masalah kesehatan merokok dilarang.
Itu 130 triliun setahun dari pajak rokok mau diganti dengan apa?
Jadi saya kira ada unsur ketergantungan seperti itu.
Dan yang kedua menurut saya KKN.
Karena kebetulan letaknya jauh dari mana-mana, meliputi uang besar.
Kemudian ada negosiasi yang tidak terbuka dan bermanfaat bagi segelintir orang.
Dan sebetulnya mungkin yang harusnya manfaat untuk negara jadi jatuh ke segelintir orang.
Dan civil society pada zaman itu belum bisa mengkritik begitu. Paling waktu itu.
Seingat saya civil society yang mengkritik Freeport rajin itu Emi Hafild dari Walhi ya.
Tapi masalah soal lingkungan, pencemaran.
Bukan soal karya dan sebagainya. kontrak karya atau mungkin berapa persen manfaat Indonesia.
Kalau kita bicara kan Freeport ini kan berevolusi.
Dari yang sama sekali Indonesia mungkin tidak kebagian apa-apa, hanya pajak.
Sampai kemudian kita divestasi IPO 9% kemudian.
Kemudian didivestasikan ke perusahaan perusahaan Indonesia.
Katanya pribumi juga bisa memiliki, tapi toh ternyata jatuhnya ke Freeport Freeport juga gitu kan.
Setelah berevolusi Anda melihat banyak perkembangan nggak, Mas Bambang?
Kalau menurut saya sih yang paling besar itu yang menyangkut juga kedaulatan itu adalah bahwa mereka sedia mengubah kontraknya.
Menurut saya itu satu pengakuan lah.
Jadi posisi pemerintah Indonesia makin kuat vis a vis Freeport ya.
Karena dia sama seperti tambang lain, seperti PT Antam, seperti PT Bang.
Nggak spesial. Kalau dulu tuh beda Freeport sama pada Antam gitu.
Antam tuh di bawah dia karena padahal dia BUMN kan.
Nah, kalau sekarang dia tidak mendapat keistimewaan seperti itu.
Dan menurut saya wajar karena kalau dulu itu jasanya karena soal ketika pengakuan internasional atau Papua.
Sekarang kan udah nggak perlu, udah selesai.
Udah dibayar juga itu utang budinya kalau ada utang budi.
Sekarang ya B2B biasa aja.
apa yang perlu dikhawatirkan atau apa yang perlu dipersiapkan sehingga hal hal yang jelek mungkin saja tidak bisa dikawal
apa yang perlu dikawal
Karena kita punya cukup beberapa sejarah yang buruk gitu Mas Bambang ya.
Ketika ada divestasi perusahaan-perusahaan seperti Newmont, Nusa Tenggara, atau misalnya perusahaan-perusahaan lain.
Yang kemudian katanya dimiliki oleh negara pribumi, tapi toh akhirnya jatuh ke tangan tangan pengusaha juga.
Jadi itu menurut saya.
Dan juga kita kan harus memikirkan juga pemerintah daerah dapat apa di situ ya kan.
Jangan kesannya semua pemerintah pusat itu juga secara politis jelek.
Tapi yang lebih penting, jangan lupa juga kalau kita memiliki sesuatu, kita juga bertanggung jawab terhadap kepemilikan kita, termasuk semua dampak negatifnya.
Jangan lupa loh, Freeport itu kegiatan tambang terbuka itu kan dampak lingkungannya luar biasa.
Itu panjangnya kan ratusan kilometer tuh tailingnya itu, buangan batunya itu. Sampai dari bulan aja kelihatan katanya.
Dan itu kan kalau udah selesai ditambang terus mau diapain?
Itu bayangkan loh ya, di operasi pertama Freeport, sebuah bukit bisa menjadi danau.
Bayangkan ada bukit bukan hilang bukitnya, jadi danau gitu.
Jadi itu kan dampaknya luar biasa.
Jangan lupa di situ juga ada wilayah es abadi.
Nah, dengan kalau nggak hati-hati itu bisa hilang juga, itu juga akan mengganggu keseimbangan.
Dan jadi kita juga jangan sekedar memiliki, memiliki juga bertanggung jawab.
Itu yang penting dan manfaatnya bagi sekitar apa?
Jangan masyarakat sekitar hanya mendapatkan dampak negatifnya, tapi dampak positifnya minimal gitu.
Itu juga harus dipikirkan.
Dan ketiga menurut saya ini kan kekayaan yang namanya non renewable kan.
Kita ambil dari tanah, kita jual, hilang kan.
Kalau di negara maju, hasil seperti ini itu bukan hanya milik generasi sekarang.
Milik sampai generasi yang belum lahir. Buat anak.
Jadi hasilnya sebetulnya lebih baik diinvestasikan.
Dan kemudian hasil dari investasi itu yang boleh dipakai.
Sehingga sampai kiamat nanti pun dana investasi dari hasil itu bisa dinikmati. Gitu.
Tapi kalau kita lihat kan dari pernyataan-pernyataan atau mungkin banyak analisis ekonom gitu bahwa memang ternyata jalannya masih cukup panjang, Mas Bambang.
Karena memang harganya juga belum ditentukan.
Berapa kisarannya kita harus membeli dan negara sudah pasti nggak punya uang.
Ini solusinya menurut Anda ini jatuhnya akan fata morgana lagi atau ini masih akan sangat berbelit-belit?
Akan susah bahwa ini hanya jargon politik yang akan susah direalisasikan secara ekonomi real gitu.
Misalnya holding BUMN pertambangan misalnya, itu belum masih jauh panggang dari api katanya.
Ini gimana, Mas Bambang? Kalau menurut
Saya sih ya kalau seperti saya bilang tadi ya, kan kalau membeli saham Freeport.
Sangat bankable itu pemerintah tuh kalau perlu kan bisa menggunakan misalnya pendapatan masa depannya dari Freeport.
Sebagai jaminan untuk membeli. Seperti dulu dilakukan pengusaha lokal itu, ya kan, pinjam beli saham, terus dibayarnya dari dividen.
Itu model seperti itu bisa. Jadi cuman masalahnya karena model ini sangat mudah dan nggak perlu modal.
Istilahnya untung doang. Iya.
Maka ini akan jadi inceran banyak oknum-oknum pengusaha lokal atau siapa pun yang mungkin pejabat yang korup juga ya.
Karena ini seperti dapat hadiah gitu.
Nah, ini kita harus awasi sama-sama bahwa ini untuk keuntungan negara, bukan untuk keuntungan pengusaha. Dan tidak hanya.
Dan tidak hanya berakhir pada heroisme heroisme, tapi juga memberikan keuntungan yang real gitu.
Dan celakanya kan nanti pengusaha atau oknum pejabat yang ingin mendapat manfaat itu, dia bisa nyewa kan kayak Sarasin gitu. Bagi ekonomi Indonesia.
Wah, dia create seolah-olah nasionalisme apa, padahal sebetulnya bullshit semua.
Itu kembali ke bisnis untuk kepentingan bisnis mereka aja gitu ya.
Mas Bambang terakhir, ini terkait dengan Freeport.
Langkah politik atau langkah diplomasi pemerintah ini kan pasti punya dampak.
Dampak positif negatif.
Bagi Presiden Jokowi sendiri.
Secara positif dan negatif apa yang bisa.
yang negatif apa yang bisa didampaki atas hasil diplomasi ini menurut anda
Nah, nanti Freeport itu punya kita.
Punya partner asing tapi dia.
Wah, gagah gitu kan ya, itu yang ditonjolkan.
Duitnya dari mana?
Duitnya dari mana?
Yang penting bahwa sampai sekarang sampai 2019 Freeportnya udah menyaman bahwa dia bisa sampai 2045.
Sementara si operasi jalan.
Itu urusan nanti lah.
Tapi yang menjadi urusan paling kini adalah krisis kemanusiaan yang terjadi di Myanmar itu yang menyedihkan, apa saudara-saudara kita di sana harus terusir dari negaranya.
Bahkan ada anggapan-anggapan dugaan genosida terjadi di sana.
Kita akan bahas mengenai ini usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.